MotoGP Mandalika tinggal beberapa hari lagi, sirkuit Mandalika terus disiapkan.
Pengujian sirkuit oleh FIM dilakukan, juga pengujian beberapa fasilitas penunjang.
Koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji akan melaporkan langsung dari sirkuit Mandalika.
Selamat sore Angga, bagaimana kesiapan sirkuit Mandalika menjelang balapan?
Apa saja sektor yang dihomologasi agar sirkuit Mandalika mendapatkan grade A?
Selamat sore Putri, memang benar bahwa fokus sekarang jelang balapan MotoGP akhir pekan nanti di sirkuit Mandalika.
Adalah bagaimana sirkuit Mandalika ini merampungkan homologasi yang dilakukan oleh FIM dan Dorna.
Dan tadi saya juga sempat berbincang-bincang dengan Direktur Utama MGPA, Bapak Priyandi Satria.
Yang menjelaskan bahwa sejak event pramusim kemarin memang ada beberapa catatan.
Yang diberikan oleh FIM dan Dorna terhadap kondisi sirkuit Mandalika.
Dan catatan catatan itu berupa saran dan rekomendasi dan juga hal yang wajib untuk diperbaiki.
Saran atau rekomendasi ini adalah hal hal yang lebih bersifat beautifikasi dan itu sudah selesai dikerjakan.
Sementara yang wajib dikerjakan adalah pengaspalan ulang di beberapa tikungan.
Yang memang sempat dikeluhkan oleh beberapa pembalap yang tampil di event tes pramusim kemarin.
Dan menurut Direktur Utama MGPA Bapak Priandi Satria,
Memang soal pengaspalan ulang ini sudah rampung dilakukan sejak 4 atau 5 hari yang lalu.
Dan sekarang tinggal menunggu finalisasi homologasi yang akan dilakukan oleh FIM dan Dorna.
Yang rencananya dalam 2 hari ke depan ini akan dilakukan.
Dan targetnya tadi menurut Priandi Satria bahwa minimal di hari Kamis ini proses homologasi ini sudah selesai dilakukan.
Dan balapan akan siap untuk digelar di sirkuit Mandalika.
Tentunya sirkuit Mandalika ini sudah mengantungi.
Grade A seperti yang ditentukan oleh FIM dan Dorna. Dan bicara mengenai

dan tentunya harapan kita bersama bahwa akhir pekan nanti ajang balap motogp di sirkuit mandalika akan dapat berlangsung dengan lancar putri
Kemudian kursi penonton, kemudian masalah medical center dan medical team, kemudian keindahan.

Ya, memang kita selama ini mungkin fokusnya ke bagaimana kondisi lintasan sirkuit Mandalika.
Balap MotoGP. Namun ada orang-orang di belakang layar yang jarang tersorot kamera, namun justru perannya sangat vital dalam setiap gelaran ajang balap MotoGP.
Yaitu tim medical atau medical team.
Dan memang tadi saya juga sempat berkunjung ke medical center yang ada di sirkuit Mandalika di Nusa Tenggara Barat ini.
Memang mereka tim medical ini sudah siap untuk menghadapi ajang gelaran balap MotoGP akhir pekan nanti.
Dan sebagai informasi pada balap nanti, tim
Medical Center ini telah mempersiapkan 171 personel dan perlengkapannya.
Kemudian ada 10 ambulan dan 2 helikopter.
Dan sebagai informasi tambahan, medical center yang ada di sirkuit Mandalika ini mempunyai fasilitas yang sangat lengkap.
Sehingga apabila diperlukan tindakan-tindakan emergensi ini semua dapat dilakukan di medical center tersebut.
Dan apabila di medical center ini tidak dapat menangani kondisi darurat tersebut,
Helikopter, dua helikopter yang sudah disiagakan akan siap membawa atau mudah-mudahan ini tidak terjadi.
Korban kecelakaan dalam balapan ini ke rumah sakit rujukan atau ke daerah terdekat yang fasilitasnya lebih memadai, Putri.
Baik, baik. Erlangga Wisnuaji.
Kita akan melihat terus kesiapannya seperti apa.
Hari sudah semakin dekat, terima kasih banyak.
Sudah melaporkan dari Sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat.